Sebelum menjadi dokter gadungan, tersangka berprofesi sebagai kondektur bus kota.
Dan Satgas Perlindungan WNI setempat untuk proses evakuasi.
Dan jauh lebih sehat persaingannya.
Ini kita ada udah. Upaya dari pemerintah Kota Depok bersama pemerintah provinsi.
Ada yang setelah mengikuti gerakan tunanetra mengaji ini.
Yaitu menurunkan pajak yang kemudian menimbulkan dampak yang tidak baik terhadap base erosion.
Iya, itu pertama kali aku tahu banget, tahu basket tuh pas SMP.
Berikut ini laporan tentang hal itu.
Itu yang menjadi persoalan sangat kompleks di dalam dan mewarnai situasi.
Sedangkan yang berkuliah hanya dalam hitungan jari.
Telah dibuat pada tahun lalu.
Nah, dan ini tentunya sebuah kebanggaan dan sekaligus tantangan buat kita bersama.
Namun pemulihan ekonomi akan terus terjaga.